Di Palembang, Sumatera Selatan, Satuan Unit Pidana Umum Polrestabes Palembang menangkap 4 pengeroyok mahasiswa di Palembang yang videonya sempat viral.
Motif pengeroyokannya hanya karena dilatar belakangi saling lihat antara pelaku dan juga korban.
Empat orang pelaku pengeroyokan terhadap seorang mahasiswa di kampus Politeknik Sriwijaya Palembang.
Ditangkap unit Pidum Satreskrim Polrestabes Palembang Senin pagi, AJ 21 tahun, H, B 20 tahun, AM 20 tahun, dan DW 20 tahun.
Di mana HB dan AM berstatus sebagai mahasiswa aktif di Politeknik Sriwijaya, sedangkan AJ adalah alumni, sementara DW adalah pekerja.
Diduga motif dari penganiayaan tersebut hanya karena salah paham.
Awalnya pelaku AM dan HB hendak pergi ke kantin kampus, kemudian bertemu dengan korban.
Pelaku mengira korban tidak senang melihat pelaku. Pelaku kemudian menghampiri korban dan terlibat perkelahian.
Tak lama kemudian pelaku AM dan HB memanggil kedua temannya, pelaku AJ dan DW, dan mengeroyok korban. Saling.
pada saat itu pelaku am dan hb menemukan korban
Pada saat setelah kejadian kita langsung kasih visum untuk langsung pengecekan dan memang korban langsung mengecek di Rumah Sakit Siloam dan langsung visum ke Rumah Sakit Bhayangkara Polda Sumsel. Nah, kondisi korban alhamdulillah.